Dan langsung saja kita ikuti perkembangan terkini dari kasus penembakan terhadap Brigadir Yosua. Awal misalnya yang terbangun konstruksi ceritanya atau peristiwanya tembak menembak kan begitu. Tapi kemudian tadi diakuinya itu adalah hasil rancangan dia sendiri dan dia mengakui bahwa dia.
Bersalah dalam tindakannya yang merekayasa itu. Itu tadi kurang lebih juga disampaikan permohonan maaf kepada semua pihak, ya, termasuk kepada Komnas HAM, kepada masyarakat Indonesia atas tindakannya yang kemudian juga tadi seperti kami sampaikan melakukan langkah-langkah rekayasa. Ya.
Tapi sekali lagi, dia pada akhirnya mengakui bahwa dialah yang paling bertanggung jawab terhadap semua peristiwa ini. Dan dengan pengakuan yang seperti ini, kita berharap nanti proses.
Dan selanjutnya sampai persidangan bisa menghasilkan satu keputusan peradilan yang seadil-adilnya, sebagaimana kami sampaikan sejak awal yang merupakan ya, fokus dari Komnas HAM.
Dalam hal ini berlangsungnya satu proses hukum yang fair sehingga semua pihak, terutama yang menjadi korban, bisa mendapatkan keadilan.
Sekali lagi itu yang tadi kita dapatkan atas seluruh pengakuan yang sudah disampaikan kepada kami bertiga tadi di ruang tertutup.
Selanjutnya mungkin Pak BK untuk menambahkan beberapa hal yang lebih detail. Ya, menambahkan apa yang sudah di.
Sudah mulai ya, gitu. Jadi saya kira tambahannya hanya itu saja terkait dengan proses yang dilakukan oleh Komnas dari siang hingga sore hari ini. Terima kasih. Oh ya, ya jadi.
Jadi ketika meminta keterangan Pak Ferdy Sambo.
Tidak hanya kami begitu, tapi juga ada anggota tim staf Komnas yang ikut kemudian memastikan materi-materi pemeriksaan ini bisa lancar begitu disampaikan ke Pak Ferdy Sambo.
Dan Pak Ferdy Sambo juga responnya juga lancar juga begitu, dan kemudian sehingga prosesnya lumayan ya, cepat lah ya, lumayan cepat karena memang secara umum konteks peristiwanya kan sudah.
Ketahuan semua begitu.
Saya kira itu ya. Terima kasih. Nggak ada, nggak ada. Nah, dalam
Dalam pemeriksaan hanya kami bertiga dengan tim.
Bahwa kita sebagai Komnas HAM ya, sejak awal memang berkoordinasi, pastilah.
Kalau enggak, nggak mungkin kita bisa juga hadir di sini.
Tapi kami pastikan bahwa kami bertiga ditampingi tiga orang staf Komnas HAM.
Yang memeriksa saudara FS tanpa didampingi kelompok lain.
Ya, itu saya kira biarlah penyidik yang menjawab ya.
Yang penting dia tadi sudah menyampaikan semua hal yang dia katakan inilah sebetulnya peristiwa sebenarnya.
Poin utamanya dia aktor utamanya, dia aktor.
Dia aktor di utamanya.
Yang kedua, dia mengakui bahwa dia yang merekayasa.
Atau yang tadi disebut sebagai obstruction of justice.
Detail tentang itu saya kira biarkan nanti penyidik yang bicara.
Ya, nanti kurang lebih.
Ini setelah ini kami masih ada olah TKP, ada pemeriksaan Ibu PC, ada pemeriksaan Barada E.
Setelah itu kita akan menyusun laporan.
Yang dalam laporan itu tentu akan ada rekomendasi.
Yang segera akan kami sampaikan kepada pihak Mabes Polri dan tentu saja kepada pihak pemerintah.
sebagaimana amanat undang undang tiga puluh sembilan sembilan puluh sembilan
Di mana Komnas HAM dalam penyelidikan pemantauannya harus membuat laporan kepada Presiden, kepada DPR RI.
Dan tentu saja juga kepada pihak terkait di sini, Polri.
Karena mereka yang akan meneruskan penyidikan sampai nanti juga proses penuntutan dan pengadilan yang dilakukan oleh jaksa dan hakim tentu saja.
Sedang diupayakan di tempat tertentu ya.
Berbeda seperti saya katakan sebelum-sebelumnya.
Karena ada satu situasi tertentu, kita harus mengasumsikan bahwa dia harus mendapatkan perlakuan tertentu juga.
Kita sedang berupaya untuk mencari tempat yang membuat dia lebih leluasa.
Untuk menyampaikan apa yang dia tahu, apa yang dia alami dan dia rasakan.
Nanti dalam laporan akhir kami akan sampaikan semua.
Oh, itu soal Papua, soal damai Papua.
Bareskrim kemungkinannya ya. Oke ya, makasih.